Di sela acara pembukaan World Water Forum di Bali, Presiden Joko Widodo memperkenalkan Prabowo Subianto sebagai Presiden terpilih Indonesia.
Momen tersebut disampaikan Joko Widodo di akhir pidato pembukaan World Water Forum ke-10 yang digelar di Bali International Convention Center, Nusa Dua, Bali.
Lebih dulu, Jokowi menjelaskan Prabowo Subianto yang saat ini menjabat sebagai Menteri Pertahanan Indonesia.
Dilanjutkannya, Prabowo adalah yang juga ke depan yang akan meneruskan kontribusi pada manajemen kebutuhan air dunia.
Prabowo yang hadir dalam agenda tersebut disambut dengan tepuk tangan dari para tamu undangan.
Who is currently serving as the Minister of Defense, who will continue Indonesia.
Acara World Water Forum di Bali adalah kedekatan antara Presiden Joko Widodo dan Ketua DPR Puan Maharani di tengah isu keretakan Joko Widodo dan PDIP. Selama
Bertemu di Bali, Puan bilang tidak ada obrolan politik.
Dengan Joko Widodo. Tapi Puan mengaku selama di Bali keduanya.